Terakhir PT Dirgantara Indonesia memproduksi pesawat adalah pada tahun
Saat itu perusahaan ini bernama PT IPTN dan pesawatnya adalah N2.
Nah, kini setelah sempat dinyatakan pilot pada tahun 2000.
Beberapa tahun terakhir PT DI sudah.
Mulai profit dan bahkan memproduksi pesawat baru.
Nah, apa saja pesawat ini?
Insight kali ini berkunjung ke PT Dirgantara Indonesia di Bandung, Jawa Barat.
Untuk melihat apa-apa saja pesawat yang diproduksi.
Serta bagaimana kinerja perusahaan ini di bawah pimpinannya Budi Santoso.
Kamis 10 Desember 2015 menjadi tonggak sejarah bagi dunia dirgantara Indonesia.
Dan PT Dirgantara Indonesia khususnya.
Di hari ini, pesawat yang desainnya murni dikerjakan anak bangsa.
Untuk pertama kalinya tampil ke hadapan publik secara resmi.
Roll out ini rencananya dihadiri.
Namun menjelang peluncuran, Jokowi membatalkan kehadirannya.
Dan mewakilkannya ke Menko Polhukam Luhut Panjaitan.
Dalam pesan tertulisnya, Presiden mendukung penuh program N219.
Yang diharapkan bisa menjadi penghubung bagi kawasan-kawasan yang sulit dijangkau.
Acara peluncuran berlangsung sederhana.
Dengan penampilan paduan suara serta umbul-umbul bendera merah putih.
Yang dibawa segenap karyawan PT DI.
Merupakan pesawat ringan berkapasitas 19 penumpang.
Pesawat ini cocok untuk penerbangan perintis.
Karena memiliki kemampuan terbang dan mendarat pada landasan pendek dan berumput.
Selain itu, N219 mampu beroperasi selama 20 hingga 30 tahun.
Intinya, N219 disiapkan sebagai pesawat perintis yang cocok bagi alam Indonesia.
Rencananya, PT Dirgantara Indonesia akan memproduksi 4 buah prototipe. Dua
Prototipe untuk uji terbang, serta dua lainnya untuk uji statik dan uji struktur pesawat.
Ujian ini dilakukan untuk memperoleh sertifikasi dari Kementerian Perhubungan.
Setelah sertifikasi diperoleh, barulah N219 bisa diproduksi massal.
Terbang perdana sendiri rencananya akan dilakukan pada bulan Mei 2019.
Selain mendesain pesawatnya, PTDI juga merancang simulator.
simulator ini diperlukan agar pilot uji bisa menghasilkan penerbangan perintis yang cocok bagi alam indonesia

Dari simulator ini juga bisa dilihat bahwa N219 terbilang canggih.
Selain mesin yang tangguh, kokpit pesawat juga sudah mengadopsi glass cockpit atau kokpit digital.
Kokpit digital ini akan memudahkan dan meringankan kerja pilot sehingga keamanan terbang otomatis meningkat.
Perancangan N219 dimulai sejak tahun 2006.
Untuk desainnya, PT DI mendapat bantuan dari Pusat Teknologi Dirgantara.

Perancangan hingga pengujian di terowongan angin mendapat dukungan dari LAPAN dan BPPT.
Kini sudah ada tiga maskapai yang akan membeli N219 dengan total pesanan lebih dari 70 pesawat.
Pesawat pengganti Twin Otter ini rencananya dibanderol sekitar 5 juta dolar.
Iwan Hermawan, Bandung.
Halo Pak Budi, apa kabar? Kita ini di Assembly.

Bisa ceritakan sedikit, Pak Bud, apa kehebatan dari N219 ini? N219.
n dua ratus sembilan belas ini kita desain untuk daerah rimbot area
Seperti di Papua, di mana runway-nya pendek, mungkin hanya rumput saja.
Dan mungkin elevasinya juga tinggi.
Mungkin di bukit ya.
Di bukit, akan di ketinggian-tinggian banyak di sana di atas 2000 meter.
Nah, ini kita desain karena suatu niche market yang kita ketahui bahwa Indonesia akan memerlukannya.
Dan saingan dari luar juga tidak banyak.
Sehingga kita bisa gunakan produk ini bukan hanya untuk membuat produknya.
Tapi untuk proses belajar kita menjadi suatu perusahaan aerospace yang lengkap di dunia ini.
Iya, nah kalau kita.
Ini kan khusus untuk daerah daerah yang ada pegunungan.
Remote area dan lain sebagainya, kira-kira jumlah yang akan dibuat berapa?
Untuk memenuhi kebutuhan itu?
Jumlah yang sampai sekarang kami dapatkan itu sekitar 100.
Tapi kami yakin akan lebih dari 200 atau 300 pesawat.
Jadi ada beberapa perusahaan yang mengatakan mereka ingin sudah firm mau.
Sudah minat ya?
Udah minat dan mereka mau memberi down payment kepada kami.
Kami bilang tunggu dulu, nanti kalau sudah betul resmi launch baru kami.
Oke, nah kalau dari speknya itu.
Sendiri ini N219 ini kan 19, berarti ini kan ada katanya jumlah penumpangnya hanya 19.
Betul. Jadi N219 ini ada 19 penumpang karena regulasi FAR 23 itu untuk 19 penumpang.
Karena kalau lebih dari 19 atau 20 penumpang, regulasinya sama dengan pesawat yang besar seperti ini.
380. Lebih ribet ya.
Ya, lebih mahal.
Dan ya tadi, kita mulai belajar untuk
Bikin proses yang baik.
Bukan produknya dulu, tapi prosesnya yang.
Oke, saya masih tertarik ini mengenai speknya.
Jadi maksimum 19 orang.
Dan ini ketinggian berapa kalau paling maksimum lah?
Ya, kalau pesawat yang unpressurized ini maksimum biasanya sekitar 3.000 meter.
Karena penumpangnya akhirnya kekurangan oksigen kalau di atas itu.
Tapi pesawatnya sendiri bisa lebih tinggi dari itu.
Ya, dan Pak Budi.
Sudah berapa kira-kira yang memesan ini dari?
Ini untuk komersil kan?
Betul, untuk komersial.
Bukan untuk ini, bukan untuk misalnya TNI Angkatan Udara.
Jadi untuk komersil ini yang mereka mau menaruh firm contract ke kami.
Sekitar 40 pesawat.
Dan mereka mau tanda tangan.
Katakanlah untuk jadinya itu down payment.
Mereka juga akan sudah siapkan.
Dan ini mudah-mudahan jadi.
Yang baik untuk berikutnya.
Harga untuk membuat pesawat seperti ini?
Saya katakan.
Berapa? Ini termasuk pesawat yang good value atau?
Pesawat yang seperti ini biasanya harganya.
Yang kompetitor kami mereka menjual antara sekitar 6 sampai 7 juta dolar.
Kita katakan bahwa kita pesawat kita harus bisa buat dengan 5 juta dolar.
Jadi jauh lebih murah.
Harga.
Harga produksinya karena nanti semua orang minta diskon.
Enggak, tapi kalau untuk harga pesawat ini kompetitif ya, 5 juta dolar ya.
Apalagi untuk ukuran ini sebesar ini.
Nah, ini buatan murni PT DI anak bangsa yang rancang dari desain, dari pembuatan dan lain sebagainya.
Jadi ini salah satu cara kami untuk mendidik ya adik-adik atau anak-anak.
Kalau buat saya anak-anak.
Untuk merancang yang secara lengkap pesawat.
Tidak desain atau hasil prototipe yang itu yang kita pentingkan.
Tapi mulai dari desain dari pesawat ini.
Dan kemudian pembuatannya, manufacturing dari pesawat.
Desain pesawat ini full digital.
Jadi kami tidak lagi menggunakan meja gambar atau kertas gambar lagi.
Jadi udah masuk abad 21 lah sekarang.
Semuanya komputer ya.
Jadi mulai dari desain masuk ke produksi juga tidak ada gambar lagi.
Semua diberikan data digital.
Dan kemudian dari produksi komponen.
Kemudian di assembling di sini, semua juga data digital.
Ini pertama kali kami lakukan bahwa.
Harus membuat pesawat itu dengan cara yang benar.
Kemudian kami tidak membuat proses untuk membuat prototipe.
Tapi harus membuat proses untuk membuat seri produksi.
Ini yang mungkin agak susah, tapi harus kita lakukan.
Tapi kalau berhasil untuk pertama kalinya kemudian kan pasti akan jauh lebih mudah ya.
Ini memberikan keyakinan ya pada adik-adik kita, dari teman-teman kita bahwa.
Maka untuk proses ini kami tidak meng-hire satu orang pun technical assistant dari luar.
Ini harus dilakukan sendiri dan paling susah adalah decision making.
Karena itu ada risiko kan.
Seperti apa decision making?
Katakanlah sayap ini mempunyai ketebalan berapa?
Dan mereka harus mengatakan apa kuat atau tidak.
Karena kalau mereka buat terlalu tebal, pesawat terlalu berat.
Kalau terlalu tipis mungkin nggak kuat.
Nah, itu harus melakukan.
Mereka bisa dengan safety factor yang cukup, ini dibuat seperti ini.
Pak Habibie pernah mengatakan, wah ini kan pesawat ini pesawat mainan lah istilahnya.
Ini pesawat-pesawatan apa?
Ya, ini kan mungkin kalau kita lihat dari segi kecanggihan dari 1 sampai 10 berapa ini kecanggihannya, Pak Bud?
Jadi kalau kita lihat mungkin kalau dibandingkan dulu waktu kita desain 250, semua adalah kita cari apa ya?
Kita punya satu pelajaran bahwa memang kita bisa membuat.
Prototipe, tapi proses yang kita lakukan.
Nanti dibuat seri produksinya.
Sehingga kami bertanya, ah, kalau membuat yang complicated mungkin bisa, kita katakan bisa.
Tapi proses produksinya itu mungkin kita nggak akan.
Baik. Jadi saya ingin mulai bertahap dari membuat yang kecil dulu, tapi semua proses dari desain sampai manufacturingnya itu betul state of the art.
Nah, ini nanti kita bisa gunakan untuk pesawat yang berikutnya.
Iya, mungkin N219 seri yang berikutnya sehingga ini bisa di scale.
Nah, ini target kami adalah waktu Bapak Presiden Jokowi datang ke kami Februari yang lalu.
Katakan buatlah pesawat yang 50 penumpang. Jadi kalau kamu langsung 50 penumpang, kita lihat mungkin ya mungkin bisa mungkin. Tapi ini adalah proses belajar di sana untuk pesawat yang berikutnya.
Jadi kita mulai dari 19 penumpang dulu, baru nanti ke 50, terus mungkin siapa tahu nanti ke ya 100 atau 200 penumpang.
Tapi kembali lagi bahwa kita harus balik ke pasar.
Iya, ke pasar dan kebutuhan. Apalagi kompetisinya kan luar biasa ya sekarang.
Pesawat ini selain dipesan oleh teman-teman di
Dalam negeri, di luar negeri siapa yang sudah berminat?
Ada beberapa negara yang berminat seperti Thailand, kemudian waktu kemarin juga datang dari Kroasia.
Rahasia. Kalau kamu kalau jadi kasih tahu saya, nanti kita mau katanya.
Dan juga beberapa negara lain.
Tapi kami konsentrasi dulu di dalam negeri karena bukan hanya buat kami, karena pesawat yang baru itu memerlukan suatu sertifikasi.
Ini yang dilakukan oleh Kementerian Perhubungan dan juga Kementerian Perhubungan belum pernah mensertifikasi pesawat dari baru, dari nol menjadi suatu pesawat.
Ini untuk pertama kalinya disertifikasi.
Nanti akan belajar pertama kali.
Waktu dulu belajar untuk N250, tapi tidak sampai selesai.
Nah, ini harapan ini disertifikasi bahwa nanti Badan Sertifikasi Indonesia ini akan diakui oleh FAA atau EASA yang dari Eropa.
Ini sesuatu keinginan kami.
Penting ya.
Karena Indonesia bukan hanya pabriknya atau manufakturnya, tapi regulatornya juga mempunyai tingkat yang sama dengan Amerika atau Eropa.
Sebuah pesawat NC212 tampak taksi.
Usai melakukan uji terbang.
Pesawat ini adalah salah satu pesanan TNI Angkatan Udara yang disiapkan PT Dirgantara Indonesia.
Di sisi lain, tampak para teknisi mempersiapkan pesawat NC-212 pesanan pemerintah Filipina.
Kesibukan mulai terasa di pabrik pesawat yang berlokasi di Bandung ini.
Padahal, kurang dari 10 tahun lalu, keadaan PTDI tampak suram.
Pada 2007, Pengadilan Negeri Jakarta Pusat menyatakan PTDI pailit.
Vonis ini menyusul tuntutan para pegawai ex-PTDI yang di PHK karena krisis moneter tahun 1999.
Namun pemerintah saat itu turun tangan dan kebangkrutan pun bisa dihindari.
Kini, perlahan tapi pasti, PT DI mulai bangkit.
Sejarah PTDI bermula di tahun 1946 dengan dibentuknya Biro Rencana dan Konstruksi Pesawat Tentara Republik Indonesia Angkatan Udara di Madiun.
Seiring dengan masuknya B.J. Habibie pada April 1976, didirikanlah PT Industri Pesawat Terbang Nurtanio.
Namun kemudian pada 1986, nama pabrik pesawat itu berubah lagi menjadi PT Industri Pesawat Terbang Nusantara.
Kedekatan Habibie dengan pemerintah Jerman dimanfaatkan betul oleh IPTN.
Awalnya IPTN memperoleh izin lisensi produksi helikopter ringan BO105 buatan pabrik MBB Jerman.
Selain itu, IPTN juga memperoleh lisensi pembuatan pesawat angkut ringan CASA C2.
Di bidang desain pesawat baru pada tahun 1983, IPTN bekerja sama dengan CASA Spanyol membuat pesawat CN-232.
Pesawat ini kemudian terbang perdana pada tahun 1986 dan hingga kini masih terus diproduksi dan digunakan berbagai angkatan udara di dunia.
bahkan di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
IPTN berhasil meluncurkan pesawat regional N250.
Namun, badai menerpa pada tahun 1900.
Krisis ekonomi yang menerpa negeri ini berimbas pada IPTN.
Semua rencana dan desain pesawat tidak dapat dilanjutkan.
IPTN saat itu sangat bergantung pada bantuan keuangan dari pemerintah.
Rencana revitalisasi pun dicanangkan.
Salah satunya mengubah nama IPTN menjadi PT Dirgantara Indonesia pada tahun 2000.
Namun PTDI masih terseok-seok.
Bahkan terpaksa merumahkan ribuan karyawannya yang berujung pada tuntutan pailit.
Secercah cahaya baru mulai tampak sekitar tahun 2011.
Presiden saat itu Susilo Bambang Yudhoyono mencanangkan program pemanfaatan industri pertahanan dalam negeri.
Mulai saat itulah, pesanan pesawat mengalir deras ke PT Dirgantara Indonesia.
Selain itu, Undang-Undang Industri Dalam Negeri yang dikeluarkan pada tahun 2012.
Mewajibkan TNI menggunakan produk dalam negeri.
Yang lebih membanggakan, PT DI kini sudah selesai merancang dan membuat prototipe N212.
Sebuah karya buatan anak negeri.
Iwan Hermawan, Jakarta.
Pak Budi, saya lihat Anda menyebutkan beberapa kali proses.
Dan ini ada proses dan juga pembelajaran dan bagaimana kita membuat sesuatu dari hulu sampai hilir.
Sehingga nanti ada sustainability-nya.
Yang tipe-tipe berikutnya yang bisa dibangun.
Kita ingat ini PTDI ini kan dulu yang namanya IPTN ya.
Yang dipegang tadi kita sebut oleh Pak Habibie.
Dan yang saya ingin tahu ya.
Seberapa perbedaan antara strategi visi misi yang waktu itu?
Di bawah IPTN dan sekarang di bawah Pak Budi.
Apa yang perbedaan yang paling signifikan?
Dalam menjalankan Iya, betul ya.
Kalau visinya mungkin sama, kita ingin PTDI ini menjadi industri aerospace yang terkemuka di dunia.
Industri yang lengkap, bukan hanya bikin komponen atau assembling.
Tapi mulai dari desain sampai manufaktur.
Ya, sampai pesawat yang utuh. Itu.
Itu tidak berubah.
Ya. Cuman mungkin cara berbeda.
Mungkin karena waktunya juga berbeda.
PTDI kan bisa dibilang kita harus survive.
Kita harus hidup dari hidup sendiri.
Meskipun ada bantuan dari pemerintah.
Tapi tidak seperti dahulu lagi.
Jadi di sini saya ingin bahwa apa pun yang kita buat.
Itu adalah kita lihat dulu pasarnya.
Kita bukan teknologi oriented.
Saya hanya bilang kepada teman-teman bahwa.
Kita adalah technology driven company.
Teknologi perlu untuk membuat kita kompetitif.
Tapi bukan itu.
Bukan teknologi yang kita tuju.
Tapi kita membuat suatu produk yang bisa compete di pasar.
Ini yang agak berbeda dengan dulu waktu kami.
Saya juga ikut buat N250.
Tapi saya lihat Pak, kondisi dulu mungkin berbeda dengan sekarang.
Apa yang paling membuat perbedaan itu?
Ya memang kalau dulu.
Mungkin dari segi ini kan lebih ke proyek mercusuar kan dulu.
Lebih ke high tech-nya, kecanggihannya.
Dan tidak terlalu mikirkan budgetnya berapa.
Atau siapa yang akan membeli.
Dan apakah perusahaan ini harus untung atau tidak kan?
Ya mungkin itu alasannya bahwa.
Sekarang kami harus melihat pasarnya.
Terus kemudian kompetitor juga ada.
Meskipun nggak banyak tapi harus ada.
Dan kita juga.
Dunia industri penerbangan ini kan ada beberapa major player.
Jadi kalau yang besar katakanlah Boeing atau Airbus.
Kalau kita harus berkelahi dengan mereka kelihatannya nggak mungkin.
Kita kan kecil sekali dibandingkan mereka.
Saya ingin bahwa perusahaan ini sampai tertentu.
Kita lakukan adalah mandiri.
Tapi di atas itu kita harus jadi teman lah.
Atau bekerja sama dengan perusahaan-perusahaan yang besar.
Karena tidak mungkin lah.
Saya tahu market Indonesia cukup besar.
Tapi tidak cukup untuk memproduksi atau menserap.
Kalau kita membuat pesawat yang katakanlah sekelas Boeing 737 atau Airbus 320.
Mungkin bisa laku berapa ratus di Indonesia.
Tapi untuk pesawat sejenis itu harus diperlukan market yang berapa ribu.
Saya rasa ini mau nggak mau ya kita yang besar ikut, tapi yang kecil harus mandiri.
Kalau kita lihat tahun 2014 ya.
Tahun lalu PT DI sudah berhasil.
Profit 250 miliar ya.
Saya lihat sekitar situ.
Pokoknya profit lah.
Nah, ini kan luar biasa kalau kita ingat tahun 98 itu.
Apalagi sudah kita masuk krisis ekonomi.
Bahkan dikatakan bahwa tidak perlu lagi kita memiliki perusahaan seperti ini.
Dan bahkan hampir dideklar bangkrut.
dan sudah dideklarasi bangkrut
Dan sudah dideklar bangkrut ya.
Seberapa sulit waktu itu untuk melakukan turnaround sampai.
Ya memang cukup memerlukan waktu lumayan lama ya.
Sampai bisa profit, Pak Budi?
Dipailitkan sebetulnya tahun 2007 akhir.
Dan mulai itu kita harus mulai lagi.
Kita harus mengembalikan kepercayaan dari partner-partner kita.
Termasuk juga nanti untuk perbankan dan lain-lain.
Dulu memang perusahaan ini sesuatu perusahaan yang aneh.
Kita tidak mempunyai line kredit.
Jadi semua uang sendiri.
Kita harus berubah.
Jadi perusahaan, ya maintenance perusahaan.
Bahwa kita harus mempunyai kepercayaan dari perbankan dan lain-lain.
Terus kemudian kita lihat bahwa waktu itu.
Apa yang kita lakukan adalah.
Kita harus mengoptimalkan apa yang sudah ada dulu.
Untuk mendevelop satu produk baru di pesawat terbang.
Tahun sampai 10 tahun.
Nggak mungkin kita menunggu 5 tahun.
Jadi apa yang ada.
Jika dulu kita buat 235.
Kemudian kita ambil lisensi 295.
Karena 295 dan 235 tidak jauh berbeda.
Kemudian kita kejar produk produk helikopter yang ada.
Seperti Bell atau Super Puma yang dulu kita produksi.
Contohnya bahwa tahun 2008 akhir atau.
Kita menandatangani kontrak untuk Korea.
Itu adalah 4 pesawat Korean Coast Guard.
Nah, waktu itu untuk mendapatkan pesanan dari Korea itu bagaimana?
Cara meyakinkan mereka.
Karena Korea sebetulnya sudah menggunakan 2, 3.
Pernah membeli dari kami juga cukup banyak.
Dan mengatakan ini pesawat masih cocok untuk mereka.
Dan ya memang kita harus compete secara harga dan lain-lain di sana.
Melakukan lobby dan lain-lain.
Itu akhirnya kita dapat 4 pesawat.
Kontraknya tahun 2008 akhir.
Itu yang membangkitkan.
Senilai berapa waktu itu kontraknya?
Jadi minimal bagus lah untuk modal bagi perusahaan seperti PTDI ini untuk.
Sangat berpengaruh pada kami adalah teman-teman meyakinkan bahwa kita masih punya masa depan.
Itu yang paling penting.
Sehingga kita mulai lagi membuat pesawat.
Mengassembling pesawat.
Dulu mungkin hanggarnya sudah cukup lah.
Kalau dikatakan untuk uji nyali gitu.
Nah, sekarang mulai hidup lagi.
Mereka bisa kerja lagi.
Itu membuat teman-teman mulai katakanlah.
Melihat ada masa depannya.
Itu ya luar biasa sekali ya.
Karena dulu IPTN yang begitu kita banggakan.
Sebagai ya hanya Indonesia lah dari negara Asia Tenggara yang memiliki perusahaan yang aeronautik seperti ini.
Dan dianggap bahwa wah ini beban dan lain sebagainya.
Dan ternyata kita masih punya harapan ya.
Setelah itu dari pemerintah dapat sangat mendukung kami. Jadi.
Karena setelah melihat ada harapannya ini.
Kemudian mendukung kami.
Jadi Angkatan Laut menambah 3 pesawat 235 dan lain.
Helikopter dan lain-lain.
Ini membuat kami dan juga 295, 9 pesawat.
Ada pesawat terakhir di sini.
Ini membuat kami hidup lagi.
Dan kita lihat bahwa perbankan juga mulai melirik kami.
Melihat kami bukan ya masih bisa diajak bekerja sama.
Sehingga mereka juga memberikan kredit line ke kami yang cukup besar.
Nah ini makanya ini kami hidup sekarang ya modal kerjanya dari kredit dari bank lagi.
Cockpit N219 sebenarnya di
Sembilan ini.
Control panel, dari.
Komputerisasi cockpit ini?
Jadi 219.
Ini udah menggunakan digital cockpit. Jadi.
Semua display kita lakukan.
Display digital. Jadi sudah.
Nggak ada lagi yang jarum analog.
Canggih, tetapi secara ekonomi.
Ini lebih murah daripada yang analog yang model.
Jadi, tapi dengan Karena teknologi semakin lama.
Teknologi semakin murah. Jadi.
Kalau kita bandingkan dulu mungkin ini mahal.
Tapi ini sekarang lebih murah. Tapi di sini.
Kita bisa mengimplementasikan.
Apa saja? Seperti peta.
Sekeliling kita. Kalau kita
Nanti ada radar.
Kita bisa displaykan di sini. Jadi.
Kalau kita terbang ke daerah.
Timur, apalagi di
Papua kan pegunungan.
Itu banyak sekali di situ dan juga.
Cuaca sering tidak bagus.
Ini semua bisa menghadapi.
Jadi tentang kita masukkan di sini.
Adalah digital map. Jadi.
Peta-peta gunung dan lain ketinggian.
Posisi pesawat terhadap.
Sekelilingnya itu bisa ketahuan.
Mungkin problemnya dulu bahwa.
Jelek, gunungnya nggak tahu.
Di mana atau posisi kita nggak tahu di mana.
Nggak bisa mengantisipasi.
Kalau ada gunung dan lain-lain.
Dan juga kadang-kadang kita punya. Bisa dengan.
Dengan ini ya kita bisa.
Jadi ini kemudian.
Di sini juga kita bisa berikan.
Yang ada di Papua.
Saya tertarik Pak Budi tadi mengatakan bahwa.
Ada proses pembelajaran.
Dan ini juga dibangun oleh.
Mengenai SDM ya. Ini yang
Membuat sekarang yang generasi baru.
Atau masih yang.
Waktu itu masih.
Dalam naungan IPTN.
Karena banyak juga kan mereka.
Semua dalam satu program.
Saya selalu mengatakan ada yang senior.
Dan ada juga yang junior.
Beda umurnya antara 15 sampai 20 tahun.
Ini harus bisa menyerap apa yang.
Dikuasai oleh seniornya.
Karena suatu saat.
Kita juga katakanlah 5 tahun.
Yang akan datang mungkin hampir semua seniornya.
Udah mulai retire.
Berapa persen sekarang seniornya?
Sekarang itu yang total dari 4.000.
Orang ada.
Di PTDI itu mungkin.
Yang senior tinggal 1.500-an.
Kita merekrut banyak.
Terutama di daerah produksi itu sudah.
Dan untuk transfer di proses produksi.
Itu lebih cepat.
Enam bulan sampai satu tahun.
Mereka sudah bisa menguasai.
Tetapi di engineering ini perlu 3 sampai 5 tahun.
Sampai bisa mereka menguasainya.
Yang cukup untuk.
Sebuah perusahaan seperti PT DI ini?
Apalagi kalau kita mau.
Jangka panjang, sustainable, dan membuat produk-produk.
Yang semakin lama juga semakin.
Cukup saya rasa.
Jadi kalau nanti yang
Itu rata-rata lulusan mana aja mereka?
Katakanlah ITB, ITS.
Gajah Mada, Unibraw.
Dan ini kita ambil dari
Semua yang ada universitas.
Dan kita cari yang.
Mempunyai passion terhadap aeronautik.
Dalam bidang ini nih hanya passion.
Yang kita atau keinginan bahwa kita.
Hobi dan lain-lain yang membuat.
Orang mau belajar di sini.
Jadi ini bukan suatu pekerjaan yang
Saya pengen kerjaan sementara 5 tahun.
Atau berapa tahun. Tapi itu.
Nggak ada guna.
Harus punya mimpi untuk bekerja di sini.
Ini PT ini sebenarnya kan mimpi Pak Habibie ya.
Orangnya bermimpi. Tapi kalau saya lihat Pak Budi.
Orangnya jauh lebih down to earth, memikirkan mengenai.
Siapa calon pembelinya dan.
Harganya dan lain sebagainya.
Tapi berhasil ya.
Yang agak berbeda.
Ya, mungkin situasi.
Dulu waktu Pak Habibie.
Atau situasi sekarang waktu saya.
Ada di sini itu berbeda.
Dari dulu bandel aja gitu.
Jadi saya mulai masuk di.
Saya merasakan bahwa dulu di produksi itu.
Anak tiri dibandingkan orang.
Engineering, makanya saya jadi anak bandel.
Gara-gara itu mungkin.
Jadi produksi itu dianggap tidak terlalu.
Penting orang engineering yang memiliki.
Pengetahuan dan skill yang jauh lebih.
Betul, jadi produksi dan kamu.
Lihat bahwa tanpa proses.
Produksi yang baik, kita.
Nggak akan compete, bisa kompetitif dibandingkan.
Dengan kompetitor kita.
Tapi Pak Habibie melihat.
Kinerja PTDI sekarang?
Kiprahnya Pak Budi dan juga.
Menghasilkan sekarang produk seperti N95.
Ini apa responsnya?
Ada kritik juga atau saran yang.
Kritik pertama katanya.
Kamu bikin mainan.
Tapi ya udah semua dengar itu. Tapi.
Kata Pak Habibie, kita memerlukan.
Satu proses untuk bisa.
Mandiri. Dan akhirnya.
Pak Habibie mengatakan.
Emang betul saya harus membuat prosesnya karena.
Situasinya jauh berbeda dengan.
Dulu pada waktu Pak Habibie di IPTN.
Seberapa sulit waktu itu?
iptn ini sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dan menjadi perusahaan yang.
Dan apa pun dilakukan itu.
Boleh dan di support.
Kalau tidak salah jumlah.
SDM-nya juga waktu itu sampai 15 ribu.
Luar biasa banyaknya. Nah, sekarang hanya.
4.000 ya. Seberapa sulit untuk
SDM yang dulu sehingga.
Sekarang dan jumlahnya juga harus.
Dikurangi? Yang mungkin.
Yang paling sulit ya.
Itu adalah merubah.
Selalu kita bahwa kita harus cari yang paling.
Canggih, yang paling paling.
Sekarang kita harus kembali lagi.
Tujuan kita ke market, kita nggak bisa.
Sesuatu yang tidak bisa diterima oleh market.
Kalaupun masuk ke market, kita harus compete.
Dengan yang lain. Nah, culture.
Itu yang harus susah.
Untuk dirubah sehingga.
Kita katakan ke teman-teman di engineering.
Terlalu bermimpi. Jadi.
Ada beberapa yang.
Membuat pesawat, lihat dulu.
Apakah orang mau naik pesawat itu?
Jangan hanya membuatnya.
Buat diri kita sendiri ya karena.
Hobi dan karena kita merasa bahwa.
Pesawat ini hebat dan bagus ya.
Kalau kita sebagai.
Wah, kokpit pesawat harus bagus dan lain-lain.
Membuat pesawat harus saya kata.
Teman-teman, yang penting yang naik di belakang.
Itu harus merasa.
Comfort dan sesuai dengan keinginan.
Mereka. Karena yang membayar mereka.
Bukan pilot, dua orang pilot yang di depan.
Kalau dia nggak mau nerbangkan, ganti pilot.
Dibayar yang lain. Tapi kalau yang
Itu kan buat airline.
Disaster kan. Jadi saya katakan.
Teman-teman, kita kalau mau masuk.
Ke pasar komersial.
Yang penting itu bagaimana.
Membuat orang mau naik pesawat itu.
Kalau orang mau naik pesawat itu, airline.
Akan beli pesawat kita. Itu.
Berbeda dengan kalau kita jual ke.
Government market. Kalau.
Government mana saja, Indonesia.
Atau katakan tadi Korea Selatan.
Atau Thailand atau lain-lain. Kalau
Pesawat itu penting. Apakah
Pesawat itu nanti boros.
Bahan bakarnya dan lain itu nomor.
Dua. Dan orang yang
Naik di situ ada orang yang dibayar oleh governor.
Itu. Jadi mereka nggak ada pilihan lagi.
Sehingga fungsi dari pesawat itu nomor.
Teknologi dan lain-lain.
SDM-nya, sekarang 4.000.
Untuk perusahaan seperti PTDI ini?
Untuk yang kondisi.
Seperti ini antara 3.000 4.000.
Adalah yang ideal buat kami.
Saat ini kami ada overlapping.
Antara yang senior dan junior tadi karena.
Harus transfer dari knowledge-nya.
Dan kami harapkan makin lama ya.
Dengan jumlah yang
Sama, kita juga bisa apa namanya?
Membuat perusahaan ini lebih besar.
Dan juga katakan bahwa kita.
Tidak ingin bisa semuanya.
Karena kalau bisa semua atau membuat.
Semuanya. Karena membuat semuanya.
Akhirnya kita nggak akan bisa kompetitif.
Kita bisa buat secara kompetitif.
Mana yang kita harus ambil dari.
Luar atau supply chain kita.
Pak Budi ini salah satu juga.
Dari produk PTDI.
Helikopter ya, Cougar.
Kalau tidak salah ini.
Generasi ketiga ya dari.
Helikopter yang diproduksi PT DI.
Ada Puma, Super Puma.
Sekarang ini apa yang
Jadi Puma kita produksi waktu.

Generasinya lebih, pesawatnya lebih besar.
Jadi Super Puma. Kemudian.
Pesawat ini lebih besar lagi dengan.
Payloadnya lebih tinggi menjadi.
Adalah baling-balingnya ini lima.
Kalau yang Puma 4.
Jadi memang lebih besar.
Payloadnya. Nah, di sini.
Ada perbedaan yang mencolok bahwa.
Super Puma itu semua.
Badan kita assembling lagi di sini.
Karena jumlahnya cukup banyak.
Dan waktu itu.
Investasinya semua ditanggung oleh pemerintah.
TNI Angkatan Udara memesan.
Kogar yang 6 buah.
Kita katakan kalau kita harus invest lagi.
Nggak mungkin kita terbayar.
Apalagi tanpa bantuan dari.
Cara kita memproduksinya berubah.
Kita membuat badan dari pesawat.
Kemudian badan ini kita kirim ke Perancis.
Dan dari sana diisi kemudian.
Kembali lagi kita finishing di sini.
Badannya pesawat ini kita dapatkan.
Lebih dari 100, jadi nilainya.
Lebih cukup besar dibandingkan ya tadi.
Dengan hanya membuat
Investasinya banyak dan.
Kemungkinan kita jadi mahal.
Ataupun kita jadi rugi gitu ya.
Sekarang jadi bisa membuat 100 ya. Dan ini sudah.
Dipesan oleh TNI Angkatan Udara.
Ya, ini ada 6 yang dipesan oleh TNI Angkatan Udara.
Kapasitas berapa orang ini?
Jadi ini adalah.
Untuk mencari kalau gelap.
Kemudian di depan ada FLIR.
Jadi bisa melihat kalau malam.
Atau kamera biasa kalau siang.
Kalau dari bawah kira-kira.
Dan TNI AU memesan 100 sekarang.
6. Hanya 6. Ya, 100 gimana nih? Jadi kalau
Kita bisa jual ke luar negeri ya. Komponen-komponen itu.
Kita jual ke.
Dan dia jual ke mana-mana.
Jadi nanti suatu saat helikopter di mana pun di dunia yang tipe sini.
Badannya buatan Indonesia. Ada made in Indonesia.
Jadi ini bisnis model.
Yang sangat menarik ya.
Kita tidak harus membuat pesawat secara
Utuh itu dalam kenapa?
Kalau kita membuatnya dengan volume.
Yang besar kita tidak mampu, Pak.
Kalau volumenya cukup besar.
Investasi itu akan terbayar oleh volumenya.
Tapi kalau volumenya terlalu sedikit.
Maka investasinya nggak akan terbayar.
Atau harganya jadi mahal.
Jadi ini satu mungkin.
Perbedaan ya kami harus lakukan.
Seperti ini saat ini.
Jadi bisnis model seperti ini nanti yang akan.
Dipertahankan ke depannya?
Kita menjadi produsen.
Akhirnya digunakan oleh.
Pesawat-pesawat yang dipesan.
Di luar negeri.
Kemudian kalau untuk dalam negeri.
Finalnya ada di Indonesia.
Jadi seperti pesawat ini.
Kemudian itu adalah kita lakukan di sini.
Jadi kita juga sekarang sedang.
Mendesain satu pesawat.
Anti kapal selam.
Di Indonesia nanti kita akan pasang.
Di helikopter yang kita beli.
Dasarnya, dan kita akan rubah lagi.
Itu mungkin yang bisa menjadi.
Bisnis terbaik di masa depan.
Karena ini orang nggak akan beli.
Banyak-banyak. Jadi katakanlah beli.
4 atau seperti yang kita jual ke Korea Selatan.
Mungkin lebih sedikit lagi, itu tidak menarik.
Untuk perusahaan-perusahaan besar.
Nah, ini bisa kita compete.
Terhadap mereka. Oke, ini local.
Kontennya berapa persen?
Kalau kita lihat dari.
Cuman badannya saja mungkin.
Nggak banyak, mungkin hanya 5% satu pesawat.
Kalau jual 6 dapatnya 100 kan.
Dari 6% tadi. Jadi.
Secara bisnis kita dapat.
Dan kita bisa mendapatkan revenue dalam
Dolar juga ya. Betul. Dolar atau.
Airbus, Boeing, kemudian.
Korean Airline itu punya. Korean Airlines.
Punya industri juga.
Yang ada sekarang. Ya, kalau Airbus.
Di semua pesawat, di semua pesawat.
Airbus selalu ada made in Indonesia.
Ada bagian yang made in Indonesia. Jadi.
Walaupun kecil tapi ada di situ.
Kalau Boeing apanya, komponen apa saja?
Itu juga sama leading edge.
Kita untuk sayap juga.
Jadi ini kita buat untuk.
Wah, jadi kita harus bangga ternyata ada made in Indonesia.
Di semua pesawat yang.
Diproduksi ya oleh perusahaan perusahaan besar.
Seperti Boeing dan.
Airbus. Ya, itu dua.
Dua perusahaan yang mungkin.
Nggak bisa kita ajak berkelahi.
Lain. Kalau Tapi untuk mendapatkan.
Itu Pak Budi?
Bagaimana untuk meyakinkan bahwa.
PTDI ini siap.
Untuk melakukannya dan produknya itu.
Juga bisa dipastikan.
Akan datang tepat waktu.
Dengan kualitas yang.
Kita biasanya mulai dari yang satu yang kecil.
Lama-lama begitu mereka percaya.
Mereka akan nambah selalu produknya.
Jadi seperti contoh leading edge-nya.
Airbus itu dulu.
Ada dua supplier di dunia.
Kita juga mendapat komponen-komponen.
Lain dari Airbus seperti.
Komponen machining. Terus kita lihat bahwa.
Untuk leading edge ini lebih kompetitif.
Akhirnya mereka berikan semua.
Ke Indonesia. Sedangkan komponen.
Mesin saya udah masih tua-tua, ini kasih.
Aja ke orang lain karena mungkin orang lain bisa.
Lebih kompetitif dari kami.
Sekarang mungkin mesin kami udah bagus.
Mungkin suatu saat minta lagi kembali.
Dan ini luar biasa keren.
Keren sekali ya helikopter kita.
Pak Bud, sebenarnya kita itu.
Bisa ya memproduksi sendiri.
Alutsista dari.
Dari Itali dan lain sebagainya.
Itu menurut Pak Budi.
Perlu atau tidak? Atau kita semua bisa.
Serahkanlah kepada PTDI.
Balik kembali lagi kalau kita berbicara.
Dengan jumlah yang cukup banyak.
Dan kuantitinya ini maka.
Industri dalam negeri semua akan mampu.
Bukan PTDI saja, tapi industri.
Alutsista yang lain. Tapi.
Kalau selalu dikatakan.
Harus cepat, jumlahnya.
Sedikit, saya yakin.
Nggak ada industri di mana pun di dunia yang.
Bisa memulai suatu yang.
Jumlahnya sedikit dan waktunya harus cepat.
Jadi harusnya pemerintah.
Lebih banyak lagi memesan dari PTDI ya.
Jangan kita terlalu mengandalkan membelikan dari.
Luar negeri ya.
Betul, jadi kalau bisa ya jangka panjang.
Karena industri ini tidak bisa.
Sekarang membuat 2-3. Bukan 2-3 tahun ke depan ya.
dua tiga tahun ke depan baru kita
Bisa set up semua fasilitasnya dan.
Kita perlukan lah.
Tahun setelah itu tetap produksi.
Barang yang sama. Dan bahkan mungkin kita bisa.
Tahun ke depan.
Katanya ada rencana untuk membuat.
Kita sudah memiliki teknologi itu.
Kita sudah memiliki.
Kepiawaian lah untuk membuat.
Pesawat tempur? Jadi dalam.
Desain pesawat itu beberapa.
Ilmu kita tahu.
Mungkin bisa menguasai.
Tetapi dalam pesawat tempur ada juga.
Bidang-bidang lain terutama.
Piawai lah dikatakan. Untuk ini.
Indonesia akan bekerja sama dengan.
Korea, di mana share Indonesia.
Ikut bersama-sama mendesain pesawat.
Nanti akhirnya akan jadi pesawat.
Yang dipakai Korea.
Dan Indonesia, tapi ada sedikit.
Perbedaan nanti untuk Korea dan Indonesia ada.
Karena operasi di Indonesia.
Berbeda dengan Korea, itu yang harus kita.
Lakukan. Dan kita.
Harapkan bahwa pesawat ini bisa terbang.
Dan nanti mulai diproduksi 2020.
Terbang di Indonesia.
Sebagai masuk ke dalam jajaran.
TNI AU itu sekitar 2024-an.
Jadi dan sekarang.
Memang harus ada rencana jangka panjang.
Kalau ini untuk itu.
Keperluan untuk 10 tahun yang akan.
Datang sebenarnya, baru kita mulainya sekarang.
Nah, kalau dikasih waktu seperti ini.
Pak Budi, memang kalau kita lihat ini.
PTDI ini sudah.
Mandiri, sudah profit.
Dan sudah bisa lah.
Dengan pesanan pesanan dari.
Airbus dan lain sebagainya.
Nah, tapi kalau dari segi.
Yang diinginkan dari.
Pemerintah, apalagi untuk.
Kita lihat kan memang ada keinginan.
Dari pemerintah untuk memperbesar.
Tapi dari segi strategi.
Supaya jangka panjangnya.
Kita juga terpenuhi.
Dan sustainabilitas dari.
PT DI itu sendiri sebagai perusahaan.
Dimiliki oleh negara itu juga.
Jalan, apa kira-kira?
Yang bisa dilakukan?
Jadi yang penting adalah.
Kita punya rencana jangka panjang.
Dan satu yang konsisten.
Bisa mencontoh pemerintah.
Turki, di mana mereka.
Selalu memberi kesempatan kepada.
Masuk alutsistanya dan dibeli dalam.
Jumlah yang cukup sehingga.
Secara ekonomis itu bisa terjadi.
Turki membeli F-16 itu membeli

Sudah commit dalam 20 tahun mereka akan.
Beli 12 setahun.
Mereka juga membeli CN 235.
Buah dan mereka komplit dalam
Tahun itu harus selesai.
Itu sesuatu yang komitmen jangka panjang.
Bukan hanya untuk industri.
Tapi mereka juga untuk kapal selam.
Untuk kapal, tank, dan lain-lain.
Mereka punya satu planning yang jangka panjang.
Mungkin ini kalau bisa.
Dilaksanakan di Indonesia.
Ini akan bagus.
Untuk semua industri alutsista di Indonesia.
Budi, kendalanya? Kenapa kita tidak bisa
Membuat rencana seperti itu?
Apalagi kalau kita lihat PTD ini kan.
Sebenarnya kita sudah ada.
sejak tahun tujuh puluh an
70-an. Cukup lama kan sebenarnya.
Sering karena perubahan-perubahan pemerintah.
Ada perubahan perencanaan.
Atau alat alutsistanya.
Kalau itu berubah, buat industri adalah satu.
Buat saya bilang. Sangat mengganggu kan?
Dan akhir ini ada satu yang berita yang menarik.
Kemhan memulai untuk membuat.
Program pesawat tempur.
Di Indonesia. Kalau ini berjalan.
Kita mulai desainnya.
Insya Allah mulai tahun depan mulai desain sebetulnya.
Kalau basic desainnya sudah dilakukan.
Mulai desain dan membuat prototipe.
Kemudian nanti akan diproduksi.
Di Indonesia juga.
Untuk Indonesia dan lainnya.
Nah, ini suatu.
Kalau ini berjalan, maka ini program.
Minimum antara 20 sampai 30 tahun.
Komitmen yang membutuhkan.
Komitmen jangka panjang.
Nah, ini kalau jadi ini pertama kali.
Di Indonesia ada komitmen jangka panjang.
Dari pemerintah ke industri.
Dan dari segi harga.
Juga bisa jauh lebih banyak ditekan.
Karena ini semua produksi dalam negeri.
Kan ketimbang kita misalnya membeli.
Dari luar dan atau membeli.
Yang barang bekas.
Yang dari segi kualitasnya mungkin.
Tidak terlalu bagus juga.
Tapi mungkin ya bukan itu yang.
Harga mungkin kalau untuk industri.
Untuk peralatan alutsista itu.
Yang pertama efektivitas.
Tempur atau fighter itu.
Nggak ada yang namanya runner up.
Karena kalau The best. Harus the best.
Menang atau mati.
Itu menang atau mati. Jadi.
Dan kita tahu bahwa teknologi ini cepat sekali.
Berubah. Jadi kalau kita nggak mempunyai
Kemampuan untuk updating.
Kita mungkin dalam 3 tahun, 4 tahun sudah.
Meskipun bentuk luarnya sama.
Tapi pesawat itu kalau diadu akan kalah.
Dan ini yang sering kita lupa.
Bahwa kalau kita beli pesawat.
Kita nggak punya kemampuan.
Mengikuti updating-updating yang ada.
Jangankan pesawat tempur.
Selular phone ibu aja.
Baru 3 bulan udah update software.
Terus setelah 2 tahun.
Hardware-nya harus ganti kan.
Karena udah ketinggalan.
Beda dengan pesawat angkut.
Relatif lebih simpel ya.
Lebih simple dan nggak perlu diupdate selama 20 tahun atau 30 tahun.
Masa jalannya ini.
Ke mana PTDI akan dibawa?
Apakah masih akan menggunakan
Atau apa apa lagi yang
Jadi kami rasa kami tidak bisa.
Hidup dari government market.
Tidak ada keyakinan.
Sekarang masih terbesar dari pemerintah ya, pesanan pemerintah.
Suatu saat harus mulai.
Setelah 2019 ini.
Kita akan mendesain pesawat yang.
Kita dulu punya 235. Ini Betul, 45.
Sekitar 40, 50 penumpang.

Buat teman-teman. Ini sebetulnya bukan.
Sesuatu yang baru.
Kita ingin apa yang ada.
Di fasilitas produksi atau.
Kita membuat pesawat yang bisa kita jual.
Menggunakan kemampuan yang ada.
Atau desain yang ada, kemampuan yang ada.
Itu nggak mahal.
Karena kalau kita desain dari.
Kalau pesawat sejenis itu mungkin.
Satu sampai satu Iya. Belum produksinya.
Kalau dengan ini kita.
Dan kita bisa membuat suatu produk.
Bukan saya pengen yang nggak canggih ya.
Tapi inilah faktor ekonomi.
Nggak mungkin kita.
Ikuti seperti Pak Habibie.
Tantangan yang paling berat ke depan karena.
Memang bisnis ini kan.
Sebenarnya sangat kompetitif.
Sangat high cost dan memerlukan.
Litbang yang bagus, SDM.
Marketingnya juga luar biasa.
Karena apalagi kita mencari klien.
Di luar Indonesia dan komersil.
Apa kira-kira yang.
Tantangan yang paling berat?
Tantangan yang berat buat kami itu pertama adalah.
Dan kemudian yang kedua.
Bahwa kalau berbeda dengan.
Yang commercial market ini.
Nggak ada satu airline pun.
Yang punya uang sendiri.
Selalu ya financing.
Dari perbankan atau lembaga.
Keuangan itu diperlukan.
Kita harapkan bahwa ke depannya ini.
Kita bisa mendapat satu.
Kepercayaan dari lembaga keuangan.
Untuk memfinance kita.
Nah, ini kita mulai mungkin.
Siapa yang mau finance kita.
Katakanlah dia beli grosir, kita.
Nanti dia ecerkan, silakan.
Tapi penting buat kita program itu jalan.
Iya, dan sebenarnya semakin banyak order.
Financingnya juga semakin.
Tapi untuk breakthrough-nya itu yang susah.
Untuk yang pertama.
Iya, tapi kita harapkan.
Bud akan semakin bagus lagi.
Minimal sudah mulai profit.
Profitnya juga semakin besar.
Dan kita juga bangga ya.
Bahwa ya PTDI itu yang pernah.
Mungkin dianggap sudah.
Bangkrut, sudah mati suri.
Dan lain sebagainya ternyata.
Masih bisa hidup.
Dengan harapan baru.
Ya, itu harapan kita semua.
Oke, baik. Terima kasih banyak, Pak Budi.
terima kasih pak budi